Dalam upaya pencegahan COVID-19,
Pemerintah Kota Surabaya Rabu siang mendirikan dapur umum.
Untuk memasak telur rebus dan wedang pokak.
Yang berfungsi untuk meningkatkan stamina tubuh.
Pemerintah Kota Surabaya menyiapkan 1 ton telur ayam untuk direbus.
Selain itu, ada juga beberapa rempah.
Seperti jahe, serai, cengkeh, hingga gula merah.
Untuk membuat wedang pokak.
Pembagian akan terus dilakukan secara bertahap.
Per kecamatan hingga satu pekan ke depan.
Jumlahnya itu untuk satu kecamatan di Semampir itu.
1.000 gelas dan 1.000 telur.
Harapan kita dengan adanya ini.
Itu masyarakat secara mandiri sudah bisa membuat sendiri.
Minuman-minuman tradisional seperti itu.
Sementara itu di sisi lain kota Surabaya.
Terlihat warga yang rela antre sejak pagi.
Untuk mendapatkan bahan-bahan pembuat hand sanitizer.
Di sebuah toko kimia.
Ya.
Di daerah Tidar, Surabaya.
Semenjak hand sanitizer menjadi produk langka,
Para pembeli banyak mencari alkohol.
Gliserin, dan soft sakura atau parfum.
Untuk dapat meraciknya sendiri di rumah.
Pemilik toko mengaku.
Meski diburu warga,
Harga bahan kimia ini tidak mengalami kenaikan.
Kalau kenaikan kan kita ngikutin pabrik ya.
Kalau pabriknya harganya naik.
Kita juga ngikutin.
Tapi nggak sampai naik yang.
Waduh, jauh banget itu enggak.
Ya, harga-harga mungkin naik sampai 5.
Ribu gitu aja sih.
Rata-rata pembeli mengaku.
Mencari bahan untuk diracik sendiri.
Untuk memenuhi kebutuhan skala besar.
Seperti kantor, juga untuk kebutuhan rekan.
Dan cari apa, Pak? Jam 9 cari alkohol.
96.
Tak racik sendiri.
Biar lebih murah harganya.
Kalau kan ngeracik sendiri kan lebih murah.
Dari hasil pantauan lapangan,
Harga yang diberikan penjual tetap sama.
Tim Liputan CNN Indonesia.